Upacara bendera pada 17 Agustus diwarnai pemutaran lagu Indonesia Pusaka. Ya, Indonesia adalah indah sekali. Amin. Indonesia serpihan surga. Seluruh bangsa. Ya. Ya, Asia Afrika memuja Indonesia. Hebat Indonesia. Hebat Indonesia. All Republic Indonesia. Anne Avantie, desainer kebaya asal Semarang ini sengaja menggelar upacara 17 Agustus.
Memperingati kemerdekaan Indonesia dengan melibatkan veteran pejuang.
Sebagai penghormatan atas kegigihan jasa mereka yang kini tinggal dinikmati generasi penerusnya.
Bagi Anne Avantie, tak sedikit dari mereka yang berjasa dalam kemerdekaan bangsa dan negara Indonesia.
Baru disebut sebagai pahlawan setelah meninggal dunia.
Sederhana dengan cara yang biasa.
Tapi menghargai keberadaan orang-orang yang ada di sekitar kita.
Dan Kamboja memang bukan semata-mata sebuah rumah makan.
Tetapi ada hati yang selalu menyertai setiap langkah untuk semakin menyadari bahwa kita ada.
Karena memang harus kita menyadari berkat ini untuk dibagikan, bukan untuk dinikmati sendiri.
Acara nostalgia perjuangan kemerdekaan ini diakhiri dengan potong tumpeng.
Sebagai simbol ungkapan syukur atas kemerdekaan Indonesia.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.